Kamu jangan nyerah ya, Lang.
Suatu saat nanti.
Merhatiin mama kamu.
Mama kamu pasti bakal pulih lagi.
Kamu selalu bisa hibur aku.
Dagangan kamu udah habis kan?
Gimana kalau kamu nemenin aku nongkrong di sini?
Bukannya aku nggak mau nemenin kamu.
Tapi aku ada urusan.
Aku harus buru-buru.
Aku bakal nemenin kamu nongkrong lagi kok, ya.
Woi, ada apa ini?
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Kami mau ketemu sama pimpinan perusahaan.
Perusahaan itu udah berbuat gak adil.
Tenang, tenang, tenang semuanya ya.
Ada apa ini? Ada apa ini?
Pak, saya mau protes.
Perusahaan ini tuh udah buat gak adil.
Kami nggak bakalan pulang sebelum perusahaan ini bisa wajar dan
Adil. Adrian itu pemenangnya, cuma dia tuh yang pantas.
Keputusan sudah diambil, nggak mungkin dirubah.
Kami tuh nggak peduli.
Yang jelas Adrian pemenangnya. Gak bisa diganggu.
nggak bisa diganggu gugai
Tenang, tenang.
Kamu tahan mereka.
Saya keluar bentar.
Sepertinya meeting hari ini terpaksa kita batalkan.
Ada sedikit keributan kecil di kantor.
Ada sekelompok anak-anak jalanan sedang demo.
Dia minta kalau lagu tersebut tetap dibawakan oleh Adrian.
Demo tersebut dipimpin oleh seorang anak perempuan.
Sepertinya bernama Lia.
Kamu sendiri ngapain di sini?
Aku tadi jalan mau pulang terus lihat kamu.
Oh, aku lagi demo di sini.
Tadi sama anak-anak, tapi anak-anak udah pulang.
Demo buat apaan?
Aku cuma minta keadilan dari perusahaan ini.
Adrian itu pemenangnya.
Masa tiba-tiba lagu itu mau dibawain sama orang lain?
Jadi kamu rela demo malam-malam kayak gini dan sampai kamu sendirian cuma demi itu?
Emang segitu berartinya kalau Adrian nyanyi lagu itu?
Perasaan semua orang juga bisa. Ya justru beda dong. Kalau orang lain bawain tuh lagu, itu pasti beda. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that.
eh ya justru beda dong
kalau orang lain bawain tuh lagu itu pasti beda
Toxic day one, started the outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no options.

Permintaan kamu sudah disetujui.
Lagu tersebut tetap Adrian yang membawakannya.
Eh, Bapak serius?
Ya, Pak, emang Bapak harus yakin, Pak.
Kalau Adrian tuh yang pantas.
Pak, ya, Pak, makasih ya, Pak.
Begitu dong dari tadi.
Yaudah, saya duluan ya,
Dasar anak jalanan kurang ajar.
Lu pikir lu bisa seenaknya tidur tempat itu, ha?
Sekarang lu ikut gua, biar gua buang lu di sungai.
Dasar jagoan busuk.
Harusnya gue yang nanya sama lu.
lu kenapa kenapa gak
Enggak kok, gue gak kenapa-napa.
Yaudah gue obatin ya.
Ke mana sih si Lia?
Jam segini kok belum pulang?
Adrian kenapa?
Tadi perusuh itu datang lagi.
Tapi untung aja udah ada Adrian nolongin.
Tapi dia malah luka kayak gitu.
Kalau kayak gini ceritanya.
Ditusuk terus setiap hari.
Biar diobatin sama Lia terus.
Lo apa sih lo liat-liat?
Siapa yang ngeliatin lu?
Gue punya kabar bagus buat lo.
Lo bakalan tetap rekaman bawain tuh lagu.
Eh, jadi orang jangan sok tau deh.
kau mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin
kau mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin apaan
So tell me.
Will you believe?
aku mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin apaan
Will you believe?
Tell me, oh, will you
aku mau ngeliatin apaan
So tell me.
aku mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin apaan
aku mau ngeliatin apaan
You and me.
So tell me, oh,
Do you believe?